Hai sayang. Mano mana? Dari siang belum pulang. Belum. Tadi sih kalau nggak salah ya dia nerima telepon dan
Sampai sekarang belum balik. Telepon dari siapa? Ya biasalah, dari
sampai jumpa di video selanjutnya
Ya sudah.
Ke sini saja. Nggak bisa dibawa ke sini. Mau
Tolong, Bu, coba untuk sekarang, Bu, ya. Sabar, mereka.
Namanya dulu. Bu, cepat, Bu, cepat.
Aku mohon padamu.
Untuk Mano dan juga anaknya.
Berilah dia kemudahan.
Untuk bisa melahirkan anaknya.
Kumohon padamu.
Engkaulah yang maha mulia.
Dan Maha Pemurah.
Putra ibu, laki-laki, sehat walafiat, ganteng banget.
Awas gendongnya pelan-pelan.
Senyumnya kayak papanya.
tadi sih kalau
tadi sih kalau
Kalau nggak salah ya, dia nerima telepon dan sampai sekarang belum balik.
Habis itu dia beresin barang-barang dia, terus.
Ya, sampai sekarang belum kelihatan.
Kayaknya sih mereka janjian ya, karena agak.
balik dari seluruh dunia
menunjukan di daerah
karena sudah lama
Aku
Apa Ibu sudah nyiapin nama?
Bu. Mungkin Ibu bisa kasih saran.
Juga ibu sendiri.
Ibunya atau ayahnya ngasih nama.
Dan ingat, nama itu harus yang bagus sekali.
Karena nama adalah doa.
Kasih rasa sarannya.
sebelumnya maaf ibu
Ya. Satria.

Saya datang ke sini malam-malam.
Saya ke sini mau jemput Mano, Bu.
Mano nggak ada di sini.
Bukannya ada di rumah kamu?
Aku kan tadi udah bilang.
Kalau dia pasti pergi sama Reski.
Jessica.
Kalau Mano berangkat sama Reski.
Barengan sama Reski.
Tapi aku tadi lihat sendiri.
Gak ada keuntungan di aku.
Kalau aku berbohong, kan?
Mendingan gini deh.
Sekarang kita langsung aja.
Kamu yang mulai berita ini kan?
Kamu yang selesain.
Kok nggak diangkat ya?
Kayaknya mereka lagi sibuk deh.
Gak mungkin Mano melakukan hal itu.
Sekarang gini aja ya, Bu ya.
Nanti kalau saya dengar kabar dari Mano,
Kalau misalnya ibu.
Nanda atau Adit dengar kabar duluan tentang Mano.
Ya, Bu ya.
kamu tunggu parker
Emang kenapa?
Kalau sampai berita yang kamu sebarin itu fitnah,
Aku cerai kamu.
Kalau aku bener gimana?
Kalau kamu benar aku yang cerain Mano.